Dilanda banjir bandang, jembatan yang menghubungkan warga Bandar Buat dengan warga Baringin
Kecamatan Lubuk Kilangan, Kota Padang, Sumatera Barat, putus pada Sabtu sore.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa putusnya jembatan tersebut.
Inilah detik-detik robohnya jembatan di daerah Baringin, Kecamatan Lubuk Kilangan, Kota Padang, Sumatera Barat, Sabtu sore.
Video berdurasi 2 menit ini direkam oleh seorang warga bernama Joni.
Jembatan yang terbuat dari kayu yang menghubungkan warga Bandar Buat dengan warga Baringin putus akibat dihantam luapan Sungai Baringin.
Kuatnya arus sungai akibat curah hujan yang tinggi sejak Sabtu siang hingga sore hari.
Kejadian lebih kurang tadi pukul 2 siang, jadi hujan yang cukup lebat, terutama daerah hulu. Dengan lebatnya hujan, terjadi peningkatan debit air. Kemudian ada jembatan yang putus di Kelurahan Beringin. Kejadian lebih kurang tadi sekitar pukul 3 sore.
Untuk sementara, akses warga ke pusat kota dialihkan dan harus memutar sejauh 4 km.
Niko Yohandi, Padang.